Untuk mengetahui situasi terakhir terkait dua jasad dari jaringan Santoso yang tewas tertembak Senin malam,
Kita sudah terhubung melalui sambungan Skype dengan produser lapangan CNN Indonesia Jafar Gebuah di Palu, Sulawesi Tengah.
Ya, selamat pagi Jafar. Jafar, bisa Anda sampaikan perkembangan terbaru dari tempat Anda melaporkan pada saat ini?
selamat pagi lady daniel vian
Akan dibawa dulu ke Rumah Sakit Poso untuk mendapat penanganan awal. Baik, berarti hingga saat ini belum bisa dipastikan apakah salah satu di antara dua jasad tersebut adalah Santoso. Dari informasi yang kami terima dari satuan operasi yang terlibat kontak senjata dan terlibat ambus di wilayah tersebut.
Mereka hampir memastikan bahwa jenazah tersebut adalah Santoso sesuai dengan ciri-ciri yang melekat pada diri Santoso.
Berambut panjang dan bertai lalat serta berjenggot, sesuai dengan foto-foto yang selama ini disebarkan di wilayah Sulawesi Tengah.
Pada saat kontak senjata ini terjadi,
Lalu kemudian tiga orang yang juga terlibat dalam kontak senjata tersebut apakah memang terluka atau seperti apa kondisi atau cerita dari informasi yang bisa dapatkan?
Dari informasi yang kami dapatkan dan sudah beredar di kalangan teman-teman wartawan di sini,
Bahwa tiga orang yang melarikan diri tersebut terdiri dari dua perempuan dan satu laki-laki.
Mereka melarikan diri ke arah barat, artinya masuk ke arah Pegunungan Biru.
Menuju wilayah ke arah Napu, namun mereka masih dipastikan masih berada di sekitar Taman JK atau Gunung Biru.
Dengan mereka merilis ciri-ciri wanita yang berkerudung itu sama dengan istri Santoso dan istri Basri.
Baik, Jafar, nanti kita akan terhubung kembali di paruh kedua untuk mengupdate informasi terbaru dari Palu, Sulawesi Tengah.
Dan selanjutnya aparat gabungan Polri dan TNI yang tergabung dalam
Operasi Tinombala selama ini terus memburu teroris Santoso dan kelompoknya.
Ya, sebelum menjadi pimpinan dari kelompok teroris, Santoso diketahui pernah berprofesi sebagai pedagang barang pecah belah.
Dan berikut ini adalah profil Santoso.
Santoso yang dikenal juga sebagai Abu Wardah berasal dari Jawa dan menetap di Tambarana Poso.
Dan Santoso juga kerap terlibat dalam aktivitas terorisme.
Ia juga pernah memimpin pelatihan teroris di Poso serta tergabung dalam teroris Mujahidin Indonesia Timur.
Yang merupakan bagian dari ISIS.
Beberapa aksi teror yang pernah dilakukan Santoso dan komplotannya antara lain pada Mei 2011 ia menembak tiga polisi di Palu.
Selanjutnya pada tahun 2012, Santoso juga mengeluarkan surat tantangan terbuka pada Densus 88.
Ia kemudian menculik dan membunuh dua orang polisi serta melakukan serangan pada iring-iringan patroli Brimob.
Kemudian pada tahun 2015, aksi teror Santoso berlanjut.
Ia membunuh dua warga Sulawesi Tengah.
Ia juga membunuh seorang transmigran asal Bali di Dusun Baturiti serta mengancam pemerintah dan Polda Metro Jaya melalui akun Facebook.
Dan selanjutnya polisi membutuhkan waktu cukup lama untuk bisa menangkap Santoso alias Abu Wardah.
Dan berikut ini adalah beberapa upaya yang telah dilakukan oleh polisi.
Operasi pengejaran Santoso ini dimulai pada bulan Januari tahun 2015.
Dan operasi ini bernama Operasi Camar Maleo pertama.
Operasi Camar Maleo ini berseri hingga Operasi Camar Maleo keempat yang berakhir pada Januari tahun 2000.
Melalui operasi Camar Maleo pertama hingga keempat, polisi berhasil menangkap 24 teroris.
Orang dalam keadaan tewas dan 17 orang sisanya dalam proses hukum.
Setelah operasi Camar Maleo berakhir, Polri bekerja sama dengan TNI melaksanakan operasi Tinombala yang dimulai pada 10 Januari 2016.
Operasi ini rencananya akan dilaksanakan selama 60 hari dan berakhir pada 10 Maret 2016.
Namun, karena belum berhasil menangkap Santoso, operasi diperpanjang 2 bulan hingga 8 Mei 2016.
Tetapi sekali lagi operasi Tinombala gagal menangkap pucuk pimpinan Mujahidin Indonesia Timur ini.
Dan operasi Tinombala diperpanjang 2 bulan lagi dan akan berakhir pada bulan Juli 2020.